Papi, kumaha sih Papi teh ih?
Kalau mau berjemur mah atuh, Pi.
Di pantai, bukan di pinggir jalan kayak gini.
Mana banyak debu, panas lagi.
Tempatnya nggak ada yang cocok nih.
Biar menghemat, biar kita bisa bawa. Pan reguler. Kalau mau ke Albarat mah.
Kenapa pakai ngomongnya begitu sama si Nanang ih?
Ari ngomong begitu kenapa tuh, Mi?
Kalau papi ngomongnya gitu teh.
Bagaimana kalau si Nanang cerita sama tetangga?
Tapi gampang atuh, Bi.
Papi teh tahu bagaimana.
Banyak akal Pak Bos.
Sudah, jangan dipikirin itu mah.
Ada ide.
Kita teh mau ke mana?
Udahlah, ikutin aja apa kata si Papi, ayo.
Ih, tapi kalau perginya nggak jelas Jihan teh nggak mau.
Malu atuh diliatin orang-orang pakai baju ini.
Kita teh cuma pengen foto.
Kalau sudah selesai mas salin pulang.
Nah, ini kebetulan.
Kang, pangfotokeun sing mirip di Mekah.
Ini bertiga tolong fotoin.
Ya, pokoknya yang mirip sama Mekah.
Kita teh ini baru pulang manasik gitu. Terus.
Pengen foto-foto gitu biar seru lah ya.
Lah, bukannya sekarang ini udah musim haji?
Udah tukang, jangan banyak ngomong.
Ya, saya sih nggak keberatan, Pak.
Cuma kalau bapak ini minta fotonya mirip seperti di Mekah.
Di sini tuh gak ada tempatnya, Pak.
Tuh kan, Jihan bilang juga apa, Pi?
Kamu diem dulu, jangan banyak ngomong atuh.
Nah, Pak, begini, Pak.
Menurut saya mendingan Bapak.
Ini fotonya di studio aja, Pak.
Di sana itu pasti banyak layar yang mirip kota-kota di dunia, Pak.
Mekah juga pasti ada, Pak, di sana.
Ah, pinter, si Akang hebat.
Pakai nomor berapa sepatunya?
Pak. Kalau begitu jangan pakai nomor.
Kang, udah atuh jangan bengong aja.
Akang teh nyesel, Nur. Bikin Kang Jahal marah.
Ya kan mau gimana lagi atuh, udah kejadiannya gitu.
Mendingan nanti Akang ketemu Kang Jahal minta maaf.
Akang teh rada bingung. Kenapa ya si Kang Jahal tuh marahnya segitu marahnya?
Akang mah cuma ngajakin ketemuan.
Ya mungkin emang bener Akang teh ngeganggu kekhusyuan ibadahnya.
Eh, udah tuh Kang, daripada kita mikirin yang gak penting.
Mendingan kita ibadah di Masjidil Haram.
Banyak-banyakin ibadah di sana.
Kamu mah nya Nur, semenjak di sini.
Makin pintar aja.
Yuk kita ke Masjidil Haram.
Pokoknya harus persis.
Nah, gitu. Tangannya gini nih.
Hebatnya Pak Bos.
Di sini Bandi, ingat, Bandi lain bandit.
Kamu sudah lihat foto yang saya kirim?
Eh, Pak Bos.
Sudah, Pak Bos, sudah. Mantep pokoknya mah.
Bandi, kalau begitu mah.
Terus kamu sebarkan ke semua orang Cikuya ya.
Di print dicetak satu-satu.
Atuh mahal, Pak.
Kamu jangan bicara uang sama saya.
Tugas kamu mah menyebarkan seluruh foto ke semua orang Cikuya.
Oh siap, laksanakan Pak.
Ah, satu lagi, Bandi.
Ah, naon, Pak?
Itu mengganggu ibadah saya.
Oh, siap, Pak Bos.
Siap Pak Haji Bos Mabrur.
Itu baru hebat, Bandi.
Hebat kamu mah.
Sombong, ditanya malah diam.
Abisnya si Akang mah kalau ke sini.
Assalamualaikum, Neng Cici.
Waalaikumsalam, Kang Bandi.
Akang teh pengen tahu.
Kemarin kamu sudah satu minggu nggak dagang kue cucur.
Terus terang we lah.
Akang.
Kangen sama kue cucurnya.
Kemarin-kemarin mah modal Cici udah habis.
Bukannya bilang sama Kang Bandi.
Kalau soal modal mah Kang Bandi juga bisa minjem duit.
Nanti biar Kang Badi bantu.
Nggak usah, Kang.
Udah ada yang bantu.
Nah, ini sejadah paling bagus.
Kalau kita ibadah pakai sejadah ini.
Insya Allah lebih khusyuk ibadahnya.
Coba deh, bagus tuh bahannya juga bagus.
Saya mau yang ini.
Eh, tapi gak ada yang warna-warni.
Ini saya ada titipan dari Pak Haji Bos.
Pak Dulo juga dapat.
Sama satu lagi.
Pak Haji kan sekarang lagi ibadah.
Kalian teh jangan sekali-sekali nelfon dia.
Kasian masa orang ibadah diganggu.
Bagus. Yaudah, saya permisi dulu.
Saya punya berita mengejutkan.
Si Cici sekarang sudah mulai dagang kue cucur.
Silahkan kalau mau terkejut.
Makasih ya atas kejutannya.
Ya udah, saya permisi lagi.
Pi, nih, kita teh sebenarnya mau ke
Jalan-jalan atuh, Neng.
Bosen di kamar terus mah.
Iya, tapi kita tuh kenapa nggak pergi-pergi?
Dari tadi kan banyak taksi yang lewat.
Kumaha sih papi teh ih.
Kalau mau berjemur mah atuh Pi, di pantai.
Bukan di pinggir jalan kayak gini.
Mana banyak debu, panas lagi.
Tempatnya nggak ada yang cocok nih.
Biar menghemat, biar kita bisa bawa oleh-oleh. Ayo.

Gak bisa atuh.
Si Papi mah tuh Pi, ngirit.